Beginilah penampakan fasilitas mewah di Lapas Sukamiskin, Bandung.
Dalam konferensi persnya, KPK menunjukkan kamar sel yang dilengkapi fasilitas mewah.
Seperti mesin penyejuk udara.
Bukan hanya itu, KPK juga mendapati adanya televisi, kulkas, dispenser, kamar mandi pribadi, dan wastafel.
KPK menyatakan penemuan ini membuktikan rumor yang beredar selama ini.
Di lapas banyak terjadi penyalahgunaan kewenangan dan kegiatan suap.
KPK menyebut biaya untuk mendapat fasilitas tambahan untuk sel mewah di Lapas Sukamiskin Bandung ini.
Berkisar 200 hingga 500 juta rupiah.
Informasi awal itu ada rentangnya sekitar 200 sampai 500 juta.
Sampai 500 juta per kamar, 200 juta sampai 500 juta.
Jadi untuk mendapatkan fasilitas-fasilitas tersebut.
Sementara itu dalam konferensi persnya, Direktur Jenderal Pemasyarakatan Sri Puguh Budi Utami
Meminta maaf secara terbuka atas peristiwa yang terjadi di Lapas Sukamiskin, Bandung. Terkait dengan KPK dijelaskan bahwa
Ditjen Pemasyarakatan menyatakan menghormati proses hukum yang dilakukan KPK. Sejahtera buat kita semua yang saya hormati Ibu.
Pastinya kami mohon maaf kepada seluruh rakyat Indonesia atas kejadian ini.
Kepada Bapak Presiden dan tentunya.
Kepada Bapak Menteri Hukum dan HAM.
Ini masalah serius.
Dan sejatinya secara paralel.
Kami sedang mempersiapkan adanya revitalisasi pemasyarakatan.
Sebagai bagian dari sistem peradilan pidana.
Ini sedang konsep jalan terus.
Instrumen sudah kita susun dan kita akan menetapkan proses penyelenggaraan pemasyarakatan secara benar.
pemasyarakatan secara benar
Kasus korupsi yang tengah menjalankan.
Masa tahanan di Lembaga Pemasyarakatan.
Sukamiskin, Bandung, Jawa Barat.
Ditengarai mendapat fasilitas istimewa.
Dan kemudahan untuk keluar masuk.